Mendekati Hari Raya Idul Fitri, Bandara Soekarno-Hatta kian dipadati pemudik.
Dan untuk mengetahui pantauan arus mudik di bandara,
Produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta saat ini.
Kita akan langsung ke Fani.
Baik, Fani, selamat siang, bisa Anda laporkan mengenai kepadatan yang saat ini terjadi di Bandara Soekarno-Hatta, silakan.
Ya, selamat siang Hanum. Berdasarkan pantauan kami yang sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Cengkareng, Tangerang ini sudah sejak pagi.
Sudah terlihat adanya kepadatan dari jumlah penumpang yang menggunakan moda transportasi pesawat terbang.
Untuk melakukan perjalanan mudik ke kampung halamannya masing-masing di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Dan untuk total penumpang per tanggal 1 Juli 2016 sendiri dari PT Angkasa Pura II.
Sudah mencatat ada sekitar 73.082 penumpang yang keluar dari Jakarta ke kampung halamannya masing-masing tersebut.
Dan jumlah ini naik sekitar lebih dari 1.000.
Di mana pada tahun 2005.
Lalu terhitung untuk pada hari yang sama atau sekitar beberapa hari menjelang Lebaran ini untuk hari yang sama.
Tahun lalu itu mencatat sekitar 72 ribu penumpang yang keluar dari Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju ke kampung halamannya masing-masing tersebut untuk melakukan perjalanan mudik.
Dan untuk pada hari ini sendiri, pada tanggal 2 Juli 2000.
Kami mendapatkan informasi terakhir dari PT Angkasa Pura II mencatat bahwa ada penerbangan ekstra.
Bagi para penumpang yang mana tercatat.

Ada sekitar 19 penerbangan ekstra bagi para penumpang yang akan melakukan perjalanan mudik tersebut.
Tapi untuk informasi pada hari ini sendiri kami belum bisa mendapatkan informasi yang lebih detail.
Dikarenakan data tersebut baru akan keluar pada sore hari ini.
Kami juga mendapatkan saran dari PT Angkasa Pura II.
Bahwa menyarankan bagi para penumpang yang akan melakukan perjalanan mudik ini sendiri.
Untuk memperhatikan beberapa faktor.
Di mana untuk memperhatikan kenyamanan dan juga keamanan.
Selama melakukan perjalanan mudik, khususnya di Bandara Soekarno-Hatta ini sendiri.
Untuk proses check-in ini, para penumpang disarankan untuk check-in atau juga datang di bandara ini.
Sebelum jauh sebelum jam keberangkatan tiba.
Ini untuk memudahkan proses check-in sendiri dan juga meminimalisir kemungkinan terjadinya pemadatan.
Atau juga penumpukan penumpang di pintu masuk Bandara Soekarno-Hatta.
Kemudian untuk yang kedua adalah para penumpang ini juga diharapkan agar mengingat ini.
Situasi sangat ramai, maka harus waspada dan juga menjaga barang bawaan masing-masing.
Dan juga tidak menaruh barang-barang berharga di tempat bagasi, melainkan dibawa.
Kemudian yang ketiga, untuk dari PT Angkasa Pura II sendiri juga jajarannya.
Menyediakan atau juga personil keamanan sebanyak 332 di sepanjang Bandara Soekarno-Hatta ini.
Untuk menjaga keamanan selama proses mudik ini.
Proses mudik dan juga proses sampai nanti akhirnya H+7 proses arus balik.
Ini berakhir.
Baik, terima kasih Fani Imaniar atas laporan Anda langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.